Komedian Sapri Pantun mengembuskan nafas terakhir di Rumah Sakit Sari Asih, Ciledug, Tangerang pada Senin malam. Sapri Pantun meninggal dunia karena penyakit gula darah yang diidapnya. Rumah duka yang berada di Jalan Cipulir 1 Kebayoran Lama ini pun ramai didatangi sejumlah keluarga dan kerabat almarhum untuk memberikan penghormatan terakhir. Beliau terlalu banyak hal-hal yang manfaat di sini. Ada seperti dia menyumbangkan ambulans, dan terakhir memang satu bulan yang lalu kita sempat komunikasi. Ada hal-hal yang saya cukup ini aneh daripada biasanya. Kalau ketemu sering cium tangan, terus lebih banyak berbicara masalah tentang kehidupan, kematian dan sebagainya. Pitanya digunting-gunting. Jangan pandang sebelah mata. Calon suaminya Ayu Ting Ting. Sosok Sapri tidak hanya dikenal lewat pantun-pantunnya yang jenaka, tapi juga dikenal sebagai seorang pekerja keras. Kepergiannya meninggalkan duka mendalam bagi banyak orang yang mengenal.
Komedian yakni Komeng serta Ruben Onsu. Tidak hanya rekan kerja, kehilangan juga dirasakan oleh Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Membagikan momen bersama Sapri ketika dirinya mengunjungi sejumlah UMKM milik Sapri di kawasan Cipulir, Jakarta Selatan. Tidak hanya mencari nafkah.
Komedian, Sapri juga turut membuka usaha di bidang kuliner. Sapri Pantun pergi meninggalkan.
Istrinya yang sedang hamil dan seorang anak. Belum diketahui kapan rencana pemakaman Sapri Pantun akan dilakukan.